Dan sekilas tentang lokasi jatuhnya pesawat Fly Dubai, kota Rostov-on-Don adalah pusat administratif Kabupaten Rostov dan juga Distrik Federal Selatan Rusia.
Kota ini adalah kota terbesar di selatan Rusia, tempat di mana pusat pemerintahan, budaya, dan juga kota pendidikan.
Dari segi perdagangan maupun kebudayaan, muara Sungai Don memainkan peranan yang sangat penting sejak zaman dahulu.
Kota ini dinamai sesuai dengan nama Santo Dimitrius dari Rostov, seorang uskup yang baru dan dihormati dari kota lama di utara Rostov Agung.
Beberapa pertandingan Piala Dunia tahun 2018 akan dilangsungkan di kota ini dan kota ini dihuni sekitar 1 juta orang.